Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Miftahul Ahyar terpilih sebagai Ketua Umum MUI periode 2020.
Menggantikan Ma'ruf Amin yang masa jabatannya habis tahun ini.
Dalam pidatonya, Miftahul menyampaikan dakwah adalah tugas utama ulama.
Namun dalam berdakwah ada beberapa hal yang dilarang seperti mengejek dan menghina.
Dakwah itu mengajak, bukan mengejek sebagaimana yang kita ketahui.
Merangkul bukan memukul.
Menyayangi bukan menyaingi.
Mendidik bukan membidik.
Membina bukan menghina.
Mencari solusi bukan mencari simpati.
Membela bukan mencela.
Dalam Munas MUI Kamis malam diketahui sejumlah tokoh yang lekat dengan PA 212.
Dan kerap berseberangan dengan pemerintah.
Seperti Din Syamsuddin dan Tengku Zulkarnain.
Tak terlibat dalam kepengurusan MUI yang baru.
Selain itu, Bachtiar Nasir dan Yusuf Muhammad Martak.
Yang juga mantan pengurus MUI lama tak lagi menjabat. Itu membuat orang Islam
Di tempat terpisah, Badan Nasional Penanggulangan Terorisme.
Mengukuhkan gugus tugas pemuka agama.
Gugus tugas yang terdiri atas berbagai tokoh lintas agama tersebut.
Diharapkan dapat menangkal penyebarluasan paham radikal intoleran.
Dari alim ulama di dalam menyikapi yang ada.
Kita berharap dapat meniadakan segala bentuk potensi.
Karena potensi itu bisa hadir di tengah-tengah kita.
BNPT berharap potensi penyebarluasan paham radikalisme dapat ditangkal sedini mungkin.
Untuk melindungi warga negara dari jerat hukum pidana.
Tim Liputan CNN Indonesia.